Usai pemecatan Dokter Terawan oleh Ikatan Dokter Indonesia atau IDI.
Menteri Kesehatan Nila F. Moeloek menyarankan agar permasalahan keduanya diselesaikan secara internal.
Menurut Menkes, akan lebih baik jika IDI dan Dr. Terawan berkoordinasi dan menyelesaikan konflik secara baik-baik.
Juga sesuai dengan etika kedokteran.
Namun Menkes mengaku siap turun tangan menjadi mediator antar keduanya jika diperlukan.
Saya kira yang menentukan tentu semua itu profesi ya.
Jadi artinya memang tentu kami selalu di dalam keprofesian itu harus menentukan sesuatu itu dengan satu penelitian.
Jadi saya kira ini nanti tentu dari IDI juga tentu di dalam IDI itu ada tentunya perhimpunan keprofesian.
Jadi saya kira tapi kita melihat di sini persoalannya itu adalah dari MKEK, yaitu kode etik kedokteran.
Jadi mungkin kita bisa bedakan.
Kami akan tentu mengharapkan diselesaikan.
Secara internal lebih dahulu dan ada solusi yang dapat diambil.